Dalam rangka Hari Pahlawan, pemerintah menegaskan kembali gelar pahlawan nasional yang diberikan kepada proklamator kemerdekaan Presiden Soekarno telah memenuhi syarat.
Presiden Jokowi juga menyatakan Bung Karno tidak pernah mengkhianati bangsa, bukan komunis dan tidak melindungi PKI.
Di sisi lain, PDI Perjuangan mendesak negara meminta maaf kepada Soekarno dan keluarganya sebagai upaya rehabilitasi nama baik sang proklamator.
Perlukah negara meminta maaf kepada Bung Karno dan keluarganya?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua DPP PDI Perjuangan sekaligus Wakil Ketua MPR RI Ahmad Basara.
Selamat sore, Mas Bas.
Dan ahli hukum tata negara Universitas Andalas Ferry Amsari. Selamat sore, Mas Ferry.
Sore, Mbak Risa.
Saya mau ke Mas Bas terlebih dahulu.
Mas Bas, pemerintah telah menegaskan.
Bahwa Bung Karno bukan komunis dan tidak mengkhianati bangsa ini.
Bahkan Presiden Jokowi sudah mengatakan bahwa Bung Karno telah memenuhi syarat mendapat gelar pahlawan nasional.
Tapi partai Anda PDI Perjuangan mendesak negara meminta maaf kepada Bung Karno dan keluarganya.
Apa urgensinya ini, Mas Bas, PDI Perjuangan meminta negara melakukan hal itu?
Ya, terima kasih.
Saya senang sekali dengan diskusi.
Di publik kita di Hari Pahlawan tahun 2022 ini. Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa-jasa pahlawannya.
Oleh karena itu, pemerintah melalui Presiden Republik Indonesia setiap tahun ada penghargaan terhadap tokoh-tokoh bangsa yang diperoleh gelar pahlawan nasional.
Kesimpulan, perlukah negara meminta maaf kepada
Presiden Soekarno, kepada Bung Karno dan keluarganya. Kronologisnya dimulai dari proses jatuhnya Presiden Soekarno dari kekuasaan presiden pada tahun
yaitu dituduh bersiamat kepada bangsa dan negara yang ia proklamirkan sendiri kemerdekaan
Kemudian oleh Bung Karno disebut sebagai Gerakan 1 Oktober. Gitu. Kemudian yang kedua, akibat dari Gestok itu kemudian dikeluarkanlah apa yang kita kenal.

nah menurut tap mpr nomor satu tahun dua ribu tiga ini tap mpr s nomor tiga puluh tiga tahun seribu sembilan ratus enam puluh tujuh dinyatakan tidak berlaku lagi

kemudian di tahun dua ribu dua belas presiden susilo bambang yudhoyono membuat keputusan presiden nomor delapan puluh tiga tahun dua ribu dua belas
Pada tanggal 22 Juni 1966 yang disebut dengan Pidato Nawaksara. Dan Pidato Nawaksara 22 Juni 1966.

Mengirim surat kepada MPRS pada waktu itu yang di.
Diberi judul Pidato Pelengkap Nawaksara pada 10 Januari 1967. Kedua laporan pertanggungjawaban Presiden Soekarno ini kemudian ditolak. Dan akhirnya pada tanggal 12 Maret 1967, MPRS kemudian mencabut kekuasaan Presiden.
Presiden Soekarno pada tanggal 12 Maret 67 melalui TAP MPRS nomor 33 tahun 67. Nah, di dalam konsideran atau di dalam bagian menimbang huruf C, Nana, di sana terdapat
Frasa atau kalimat yang mengatakan bahwa Presiden Soekarno dianggap telah mengambil kebijakan yang kita
Tidak langsung mendukung pemberontakan G30 SPKI dan melindungi.

Pak Harto untuk melakukan.

Mendukung pemberontakan G30 SPKI itu. Tetapi apa yang terjadi? Sampai dengan 21 Juni 1970, Bung Karno wafat.
Dengan status tahanan kota di Wisma Yaso yang akhirnya membawa beban.
Yang amat berat karena berkat.
MPRS nomor 33 tahun 67, ada tuduhan hukum, ada tuduhan politik di sana. Bung Karno melakukan kebijakan yang mendukung pemberontakan.
sebagai pemegang kekuatan eksekutif tertinggi menurut pasal empat ayat satu undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Perintah pasal 6 ya, perlunya dilakukan tindakan hukum untuk membuktikan secara hukum benar atau tidak.
Akhirnya sejak saat itu Bung Karno.
Beban yang amat berat, yaitu dituduh berkhianat.
Kepada bangsa dan negara yang ia proklamirkan.
Sendiri kemerdekaannya. Kemudian berlanjut pada tahun 2003 MPR membuat ketetapan MPR yang terakhir. Judulnya TAP MPR nomor 1 tahun 2003 tentang evaluasi dan
Peninjauan seluruh status hukum dan materinya. Nah, menurut TAP MPR nomor 1 tahun 2003 ini, TAP MPRS nomor 33 tahun 67 dinyatakan tidak berlaku lagi. Secara juridis formal selesai sudah TAP MPRS 33 tahun 67 itu. Kemudian di tahun 2012, Presiden Susilo Bambang Yudhoyono membuat
Keputusan Presiden nomor 83 tahun 2012 yang mengangkat Bung Karno sebagai pahlawan nasional. Di dalam Undang-Undang 20 2009 tentang gelar tanda
Kehormatan diatur suatu syarat limitatif bahwa seorang tokoh.
Nasional dapat memperoleh gelar pahlawan nasional dengan syarat banyak sekali, di antaranya adalah tidak.

Tidak pernah dihukum dan kemudian tidak pernah berkhianat.
Kepada bangsa dan negara Indonesia. Nah, seharusnya ketika Kepres 83 2012 itu dikeluarkan.
nah permohonan maaf kepada bung karno ini
Menjadi trauma sejarah, stigmatisasi itu dihapuskan. Dengan cara apa? Pemerintah, ya, tentu saja.

Pernah berkhianat kepada bangsa dan negara dan kesiapannya teruji. Begitu. Nah, dalam konteks itu, karena ini tradisi kita orang Timur, meminta maaf itu adalah bagian dari tradisi kita. Presiden Abdurrahman Wahid saja di tahun 2000 pernah menyampaikan permohonan maaf pada keluarga PKI. Padahal itu tidak ada dasar hukumnya. Nah, permohonan maaf kepada Bung Karno ini memiliki dasar hukum yang sangat kuat, yang saya kira itu bisa dapat dipertanggungjawabkan secara hukum, dan itu bagian dari tanggung jawab moral kita menghargai.
Apalagi ini menyangkut.
Baik, Mas Bas, saya udah dapat poinnya.
Kita harus kasih kesempatan ke Mas Ferry sebentar.
Tapi saya mau tanya ke Anda dulu.
Apakah pemberian gelar pahlawan nasional?
Dan penegasan pidatonya Presiden Jokowi kemarin.
Dirasa belum cukup untuk merehabilitasi.
Ataupun memulihkan nama baik Bung Karno?
Harus ada permintaan maaf memang ya?
Sebenarnya kalau dari sisi pernyataan Pak Jokowi kemarin.
Tidak ada hal yang baru ya.
Karena hal itu sudah dilakukan oleh Pak SBY.
Karena ketika Pak Presiden SBY memberikan gelar pahlawan nasional,
dan ada undang undang dua puluh dua ribu sembilan
Yang memberi syarat setia kepada bangsa dan negara.
Tidak pernah dihukum dan sebagainya.
Dengan sendirinya Pak Jokowi itu adalah.
Pemimpin bangsa, tokoh bangsa.
Yang selalu setia dalam sepanjang hidupnya.
Nah, harusnya idealnya menurut saya.
Sikap itu disempurnakan oleh Presiden.
Jadi belum cukup ya?
Presiden Joko Widodo.
Untuk menyampaikan permohonan maaf.
Atas kekeliruan yang terjadi di masa lalu.
Dan ini adalah untuk kebaikan anak cucu kita.
Tidak dilumuri oleh tuduhan yang tidak berdasar.
Atas hukum dan tidak pernah dibuktikan.
Saya mau tanya ke Mas Ferry.
Secara ketatanegaraan, apakah memang negara semestinya
Meminta maaf kepada.
Bung Karno dan juga keluarganya.
Atau cukup dengan pidato presiden kemarin?
Pidato Presiden Jokowi kemarin mengatakan.
Bahwa Bung Karno tidak pernah berkhianat.
Terhadap bangsa ini ataupun Bung Karno ini bukan komunis.
Apakah itu belum cukup? Iya, pada dasarnya menurut saya perdebatan mengenai kasus besar ya tidak lagi alur dibahas.
deretan ya mungkin.
Bagian yang teratas.
Bangsa ini. Ini tidak perlu.
Bahwa beliau pahlawan, yes.
Bahwa beliau punya catatan sebagai.
Dan bapak-bapak bangsa.
Negara-negara lain juga punya catatan yang sama.
Dan itu lumrah saja.
Nah, hanya memang.
Karena ini sangat kontroversial ya.
Pemimpin bangsa ini cukup terlambat.
Untuk merespon jasa jaksa.
Presiden Soekarno.
Jadi cukup terlambat juga, Pak.
Presiden Jokowi semestinya.
Tetapi sebagai sebuah upaya ini patut.
Minta maaf sebenarnya.
Dengan sudah dinyatakan oleh.
Produk hukum yang.
Coba menyudutkan Presiden Soekarno.
Dan menyatakan bahwa.
Bapak bangsa yang tidak.
Pernah melakukan pengkhianatan terhadap negara.
Bagi saya itu sudah.
Hanya kalau memang.
Disampaikan dengan bahasa.
Atau frasa maaf.
Kemarin itu semestinya itulah yang.
Kurang dari Presiden Jokowi.
Kenapa tidak disampaikan sebagai
Kepala negara, kepala pemerintahan.
Meminta maaf kepada.
Almarhum besar.
Panglima tertinggi Soekarno.
Atas berbagai kontroversial.
Yang meliputi selama ini.
Dan juga mungkin meminta maaf kepada keluarga.
Jadi kalau dibilang ada.
Negara yang luput tertinggal dari pidato kemarin.
Apakah kemudian harus?
Kalau mau pakai.
Ke Jawa ya dengan.
Pernyataan pidato itu sudah bagian dari permintaan.
Nah, ini soal cukup tidak cukup ini.
Pidato itu sudah.
Sebuah pernyataan maaf ya.
Walaupun tidak eksplisit dan tertinggal.
Berarti pidatonya Presiden Jokowi kemarin.
Sudah cukup dan.
Eksplisit menyampaikan permintaan maaf.
Meskipun tidak ada kata-kata.
permintaan maafnya begitu ya

Anda melihatnya ada keraguan di Presiden Jokowi sehingga tidak keluar.
Ini kata-kata permintaan maafnya dari Presiden Jokowi.
Tapi kalau menurut Mas Ferry.
Sudah cukup sebetulnya.
Pidatonya Presiden Jokowi kemarin.
Untuk bisa merehabilitasi nama baiknya Bung Karno.
Karena gini Mbak Rifana, aku.
karena gini mbak ritatu
Pak Abe, aku potong sedikit ya.
Kita menganggap ada praktek.
Yang tertinggal dari pidato presiden tadi.
Yaitu kata maaf sebagai
Kepala negara, kepala pemerintahan.
Pertanyaan besarnya.

Dan mengulang pidato untuk menyampaikan kata maaf itu.
Sebagai kepala negara dan pemerintahan.
Oke, Anda yakin lupa ya atau memang intensinya
Sejak awal tidak.
Kan politis ya.
Pencabutan itu dan pidato itu.
Sudah bagian dari permintaan maaf.
Ditafsirkan begitu oleh.
Bangsa Republik.

Tidak boleh dijadikan kontroversial lagi.
Bagian dari permintaan maaf.
Baik, baik. Saya mau langsung ke Mas Bas.
Saya sudah dapat poinnya, Mas Ferry.
Mas Bas, ini Anda melihat bahwa ada keraguan.
Di Presiden Jokowi ketika tidak.
Menyampaikan permohonan maaf.
Tapi secara keseluruhan pidatonya.
Sudah menyampaikan, sudah memulihkan.
Ya, pertama saya menanggapi dulu.
Mencintai pemimpin-pemimpin bangsanya.
Menghormati pemimpin bangsanya.
Pasti akan punya pemikiran yang sama.
Seperti Mas Ferry. Bahwa
Seorang proklamator bangsa yang dalam
Sejarah hidupnya masih dibebani.
Suatu beban sejarah yang membawa.
Trauma dan beban yang
Panjang sampai dengan sekarang.
Perlu ada tindakan-tindakan.
Yang bertanggung jawab dari negara.
Untuk merehabilitasi nama baik.
Apa yang disampaikan oleh Mas Ferry tadi.
Menggambarkan bahwa memang.
Perlu perlakuan yang adil kepada
Bung Karno atas tuduhan keji yang
Pernah dialamatkan di TAP MPS.
nomor tiga puluh tiga tahun seribu sembilan ratus enam puluh tujuh itu yang penuh
Pernah dibuktikan secara apa pun.
Nah, terkait dengan
Saya kira pertama.
Tentu kita harus mengucapkan terima kasih.
Kepada beliau karena dengan penegasan itu.
Mengingatkan kembali kepada bangsa Indonesia.
Adalah seorang patriotik, seorang.
Nasionalis yang selalu setia kepada.
Bangsa dan negaranya, tidak pernah.
Satu keputusan atau vonis hukum apa pun.
Terkait dengan dirinya dan.
Oleh karena itu,
Ya, kita mengucapkan terima kasih terhadap hal itu.
Tetapi sekali lagi sebagai bangsa.
Jasa-jasa para pahlawannya dan ingin.
Menjunjung tinggi pada pahlawan bangsanya.
Tentu luka-luka sejarah yang tersisa itu.
Harus diselesaikan dengan sebaik-baiknya.
Dari seorang kepala negara.
Yang mana kata maaf itu tentu tidak.
Dimaksudkan seperti hak-hak.
Konstitusional yang dimiliki oleh presiden.
Di dalam Undang-Undang Dasar seperti.
Hak grasi, rehabilitasi, dan lain sebagainya.
Ini hanya dengan cukup melengkapi bahwa.
Dengan diperolehi gelar pahlawan nasional.
oleh kepres delapan puluh tiga dua ribu dua belas
Yang lalu, maka tuduhan Bung Karno.
Pernah berkhianat di TAP MPR.
Nomor 33 tahun 67 gugur dengan.
Sendirinya. Oke, baik. Mas Bas, saya
Sudah dapat poinnya.
Permohonan maaf dari kepala negara.
Oke, bahwa PDI Perjuangan tetap
Bertahan harus ada kata-kata permohon maaf.
Tapi terakhir Mas Ferry.
Ini saya kira bukan urusan PDI Perjuangan.
Ini urusan seorang proklamator bangsa.
Seorang tokoh yang telah memproklamirkan.
Kemerdekaan bangsa Indonesia.
Dan kita wajib memberikan pendidikan politik.
Kepada anak cucu kita bahwa sang proklamator.
Bangsanya itu adalah orang yang setia.
Kepada bangsa dan negaranya dan tidak pernah.
Apa pun kepada bangsa dan.
Negaranya. Oke, terakhir Mas Ferry.
Singkat saja saya ingin tanya, kalau misalnya.
Nanti tidak ada kata-kata permintaan maaf.
Dari Presiden Jokowi, apa sih sebetulnya dampaknya?
Atau memang tidak berdampak apa pun?
Sepakat bahwa belum besar.
Ini bukan milik PDIP semata, ini.
Lebih besar.
Adalah soal kita tidak.
Boleh melihat besar itu.
Soal karena ada di sampingnya.
Bung Kancil ya, Bung.
Sultan Syahrir, tetapi juga.
Penamaan itu soal sikap.
Dan kedewasaan kebesaran.
Marwah dipandang oleh.
Beliau. Banyak hal yang
Menunjukkan kebesaran marwah itu.
Sikap sikapnya mengalah ketika.
Alih paksa oleh presiden.
Soeharto itu menunjukkan marwah yang besar.
Dan bagi saya kebesaran.
Marwah itu tidak akan.
Tidak ada luputnya kata.
Maaf sampaikan oleh Presiden.
Mewakili negara dan bangsa.
Berbagai peristiwa yang meliputi.
Dialami oleh Presiden Soekarno.
Jadi menurut saya dengan.
Pidato kemarin sebenarnya.
Itu sudah pernyataan yang.
Sangat luar biasa, penting ya.
Dari permintaan maaf.
Hanya kalau memang saya ingin katakan.
Apakah yakin Pak Abe bahwa
Dalam waktu dekat ini akan.
Berpidato kembali untuk soal yang sama.
Karena akan menimbulkan tafsir yang berbeda.
Mungkin akan dicari waktu yang tepat ya.
Mungkin 17 Agustus.
Atau 10 November lagi.
Untuk menyampaikan bahwa.
Bagian dari ini.
Seluruh anak bangsa Indonesia sebagai
Kepala negara, kepala pemerintahan.
Agar kemudian tidak ada.
Sekat-sekat yang tersisa.
Bahwa penghormatan kita kepada
Bung Besar dan seluruh pahlawan nasional.
Begitu besar karena tanpa
Mereka tentu tidak akan pernah.
Negara ini bisa merdeka.
Baik, saya sudah dapat poinnya.
Kira-kira nanti kita tunggu.
Apakah tahun depan atau tahun depannya lagi?
Pak Jokowi masih punya 2 tahun.
Untuk 10 November atau 17 Agustus.
Tahun lagi.
Apakah kemudian akan ada keluar pernyataan?
Permintaan maaf dari kepala.
Negara mewakili seluruh bangsa.
Indonesia kepada proklamator.
Republik Indonesia, Presiden Soekarno.
Tahun lagi political will-nya Presiden.
Jokowi masih ada 2 tahun lagi.
Dan dua kali 17 Agustus kalau memang Presiden.
Punya political will itu akan terjadi.
Kita tunggu bersama. Terima kasih sekali.
Hanya menunggu, Nana, tapi juga kita mendoakan.
Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi hidayah.
Kepada Pak Jokowi untuk.
Menunaikan tugas sejarah.
Berikutnya. Oke, terima kasih sekali.
dua orang narasumber yang sudah bergabung
Pada sore hari ini ada Ketua DPP PDI Perjuangan,
Sekaligus Wakil Ketua MPR RI.
Mas Ahmad Basara dan.
Juga pakar hukum.
Tata Negara Universitas Andalas.
Mas Ferry Amsari. Terima kasih sekali sudah.
Bergabung, selamat sore dan salam sehat.
Mbak Rita. Terima kasih.